Sesaat lagi Anda akan menyaksikan.
Ya, setahun lebih ya Indonesia mengalami pandemi COVID-19.
Sampai sekarang kita masih belum keluar dari krisis.
Dan malahan sekarang berbagai macam tantangan.
Muncul akibat pandemi COVID-19.
Salah satu adalah mengenai vaksinasi.
Indonesia sudah memulai program vaksinasi dan berjalan dengan baik.
Tapi sekarang ada tantangan mengenai ketersediaan vaksin itu sendiri.
Dan juga pertanyaan mengenai efektivitasnya.
Dan di samping itu ada juga masalah varian mutasi baru yang tentu saja mengkhawatirkan.
Dan kita juga tidak ingin ya.
Indonesia mendapatkan pandemi COVID-19 yang lebih besar lagi dampaknya.
Seperti misalnya yang terjadi di India.
Ya, banyak sekali tantangan mengenai bukan saja pandemi COVID-19.
Dari aspek kesehatan yang lain juga Indonesia masih memiliki segudang masalah.
Yang tentu masih harus diselesaikan.
Nah, bagaimana kita akan memperbaiki dan keluar dari situasi seperti ini?
Kali ini akan menanyakan langsung dengan Menteri Kesehatan kita, Budi Gunadi Sadikin.
Yang sekarang paling sering diincar orang.
Tapi yang jelas ya Pak Budi, harus ada jalan keluarnya.
Harus ada strateginya, tapi yang penting lagi.
Apakah kita memiliki rencana lebih panjang mengenai bagaimana mengelola kesehatan di Indonesia ini?
Kalau kita sekarang melihat Menteri Kesehatan lebih banyak disibuki dengan.
Pak Budi, apa kabar?
Baik, sehat. Alhamdulillah.
Sudah vaksin 2 kali?
Iya, sama-sama kita sudah vaksin dua kali.
Tapi saya lihat Pak Menteri masih menggunakan masker.
Saya menggunakan face shield.
Karena walaupun divaksin masih ada kemungkinan kita bisa tertular dan saling menularkan.
begitu kan pak menteri

Kita punya program vaksinasi di Indonesia sebenarnya salah satu yang lumayan sukses.
Kita pada bulan April ini sudah hampir 17 juta.

Di hampir 6 juta sudah mendapatkan dosis kedua.
Tapi seingat saya kita punya target.
Juta orang harus divaksin sebelum akhir tahun 2021.
Berarti pada pertengahan bulan tahun ini sudah harus ada

ini bagaimana pak budi
mengingat saat ini target satu juta orang divaksin di indonesia sebenarnya sudah hampir tujuh belas juta orang divaksin di indonesia sebenarnya salah satu yang lumayan sukses
Ini bagaimana Pak Budi?
mengingat saat ini target satu juta orang divaksin di indonesia sebenarnya sudah hampir tujuh belas juta orang divaksin di indonesia sebenarnya sudah hampir tujuh belas juta orang divaksin di indonesia sebenarnya sudah hampir tujuh belas juta orang divaksin di indonesia sebenarnya sudah hampir tujuh belas juta orang divaksin di indonesia sebenarnya sudah hampir tujuh belas juta orang divaksin di indonesia sebenarnya sudah hampir tujuh belas juta orang divaksin di indonesia sebenarnya sudah hampir tujuh belas juta orang divaksin di indonesia sebenarnya sudah hampir tujuh belas juta orang divaksin di indonesia sebenarnya sudah hampir tujuh belas juta orang divaksin di indonesia sebenarnya sudah hampir tujuh belas juta orang divaksin di indonesia sebenarnya sudah hampir tujuh belas juta orang divaksin di indonesia sebenarnya sudah hampir tujuh belas juta orang divaksin di indonesia sebenarnya sudah hampir tujuh belas juta orang divaksin di indonesia sebenarnya sudah hampir tujuh belas juta orang div
Karena masalahnya bukan di kemampuan vaksinasi, masalahnya adalah di ketersediaan vaksin.
Contoh, di bulan Januari dan sampai minggu ketiga Februari, vaksin kita hanya ada 3 juta.
Jadi bayangkan kalau kita langsung gas suntik 1 juta, 3 hari habis, kemudian 4 minggu sesudahnya kita dicaci maki oleh rakyat karena nggak ada vaksinnya.
Gimana nih mengenai strategi kesehatan Indonesia?
Saya cerita sedikit.
Saya waktu diminta sama presiden, saya bilang, "Pak, saya bukan orang kesehatan."
Tapi orang itu nggak sih?
Iya, iya, ya. Tapi saya udahlah. Ya, ini karena ini doing good for other people, saya punya passion ya di situ.
Clear. Kenapa jadi kemudian saya terus vaksinasi, tugasnya itu.
Nomor dua, atasi pandemi ini.
Nah, dua itu urgent and important.
Kenapa Presiden bilang kalau ini nggak beres,
Apa pun ekonomi nggak bakal bisa beres. Jadi Pak Budi konsentrasi dulu kedua itu. Ya.
Vaksinasi sama atasi pandemi. Belum selesai itu, belum selesai.
Beliau kasih yang ketiga, lakukan reformasi kesehatan. Terima kasih.